Salah satu tempat favorit ngabuburit adalah Taman Lapangan Banteng.
Selain ruang terbuka ini memiliki fasilitas yang memadai,
Lokasinya yang strategis membuat pengunjung memiliki banyak alternatif untuk mencari kegiatan.
Momen jelang berbuka puasa menjadi waktu yang paling dinanti seluruh umat muslim di Indonesia.
Dan di bulan Ramadan kali ini, banyak warga Jakarta yang menunggu waktu berbuka atau ngabuburit.
Sambil beraktivitas di taman-taman, salah satunya Taman Lapangan Banteng yang berlokasi di Jakarta Pusat.
Berbagai aktivitas dapat dilakukan masyarakat di taman seluas 13 hektare ini.
Tak sedikit keluarga yang datang dan mengajak anak bermain di wahana permainan.
Beberapa lainnya, ada yang memilih menunggu waktu berbuka dengan menjaga kebugaran atau berolahraga.
Dan banyak juga yang duduk sambil bersantai menikmati pemandangan di atas hamparan rumput.
Ke sini karena ada.
Nanti mau nonton, kayaknya ada konser malam, bakal nonton sih.
Nanti coba mau batalin dulu di sini sih, mau cobain minum-minuman, makan makanan di sini, mau cobain dulu.
Lokasi yang strategis membuat Taman Lapangan Banteng kerap kali digunakan untuk menggelar pameran.
Jika beruntung, Anda dapat menghabiskan waktu ngabuburit sembari menikmati acara yang digelar.
Selain lokasi taman yang strategis di Jakarta.
Taman Lapangan Banteng juga bersebelahan langsung dengan Masjid Istiqlal.
Sehingga tempat ini menjadi rekomendasi sempurna untuk Anda ngabuburit menunggu azan maghrib dan dilanjutkan beribadah.
Reza Ramadan, Himawan Amri, Jakarta.